Ya, kami baru mendapatkan informasi dari rilis Kapolres Kendal, Jawa Tengah bahwa terduga otak pelaku penembakan istrinya sendiri.
Kopda Muslimin ini ditemukan meninggal sekitar pukul 6 pagi tadi di kediaman orang tuanya di Kelurahan Trompo, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko, di Semarang, Jawa Tengah.
Selamat pagi, Damar. Damar, bisa Anda informasikan terkait bagaimana perkembangan terkini proses pencarian Kopda Muslimin? Damar.

dan kami juga ingin mengetahui

namun kami masih akan melakukan terus konfirmasi

Dari Polda Jawa Tengah maupun dari Polrestabes Semarang.
Yang saat ini bergerak menuju lokasi untuk memastikan benar tidaknya informasi yang terima.
Sementara itu.
Kan memang menyebut bahwa.
Ada persoalan rumah tangga yang alami Mukimin.
Sempat bercerita kepada salah satu pelaku bila Kopda Muslimin ini merasa terkekang dan tertekan karena
Istrinya kerap marah dan dia dibatasi pergerakannya.
Dan ada fakta baru juga bahwa dalam pelariannya kabur ini.
Kopda Muslimin membawa.
Sebanyak 90 juta rupiah.
Ya, ini dikuatkan dari pengakuan tersangka.
Di mana dia menerima uang 120 juta rupiah di rumah sakit.
Kemudian masih ada sisa 90 juta rupiah yang disampaikan Kopda Muslimin bila itu akan dipakainya untuk kabur.
Dan ada perkembangan baru juga bahwa Kopda Muslimin sendiri sempat kabur dengan pacarnya.
Ke daerah Wonosobo.
Namun ketika itu.
Sesampai di Wonosobo.
Pacarnya yang berinisial R ini menolak atau tidak mau dengan keinginan Kopda Muslimin untuk hidup bersama di daerah Wonosobo.
Sehingga Kopda Muslimin pun meneruskan atau melanjutkan pelariannya ke beberapa daerah.
Damar, terkait kabar yang menyebutkan bahwa Kopda Muslimin ini dikabarkan meninggal dunia.
Apakah sudah bisa diinformasikan terkait perkembangan terkininya?
Karena tadi di awal suara Anda sempat terputus begitu.
Dan lalu bagaimana tentang keterangan begitu?
Apakah kemudian pihak kepolisian ini masih akan memeriksa saksi tambahan untuk kasus ini, Damar?
Ya, memang dari sejak pukul 9.30 tadi pagi kami menerima informasi.
Ada ditemukan mayat laki-laki yang diduga kuat.
Ciri-cirinya sama dengan Kopda Muslimin dan meninggalnya laki-laki ini ada di rumah milik Mustaqim.
Yang tak lain adalah kerabat dari Kopda Muslimin dan merupakan tempat tinggal di mana orang tua Muslimin berada.
Jadi ada dugaan kuat memang Kopda Muslimin ini.
Tidak tahu lagi.
Harus pergi ke mana dan kabur ke mana.
Jadi dia mungkin lebih memilih kembali ke orang tuanya atau singgah di orang tuanya barang beberapa hari.
Kemudian kalut, kemudian menenggak minum racun.
Namun ini masih akan dipastikan lagi, dikonfirmasi lagi.
Karena aparat Polri dan TNI masih tengah akan menuju ke lokasi di daerah Kendal.
Tepatnya di kawasan Kelurahan Tombro, Nisa.
Terkait kondisi terkini istri Kopda Muslimin, apakah ada informasi?
Ya, setelah menjalani operasi kedua di bagian organ tubuh bagian dalam, kondisi Rina Wulandari berangsur-angsur membaik.
Namun memang masih harus dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Karyadi Semarang.
Karena memang harus atau mengantisipasi kejadian yang tidak diinginkan.
Yang lebih penting dari itu adalah.
Pemulihan dari psikologi dari anak-anak korban.
Yang juga anak dari Kopda Muslimin ini sendiri.
Karena salah satu anaknya, ya ini yang berjenis kelamin wanita.
Sempat melihat langsung detik-detik bagaimana tersangka ini menembak ibunya sendiri di depan rumahnya saat dia dijemput pulang sekolah.
Jadi memang ini juga ada bantuan dari pemerintah Kota Semarang.
Memberikan bantuan healing.
Kepada anak-anak korban ini. Nisa.

Tentunya kita juga akan menunggu seperti apa perkembangan dari kabar terbaru.
Yang menyebutkan bahwa terduga otak pelaku penembakan istrinya sendiri.
Yakni Kopda Muslimin ini ditemukan meninggal dunia.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko, atas laporan langsung Anda.